Calon mantu, lu bawa apa? Enggak, Ma, ini tadi sampah dari rumah. Oh, sampah. Iya, tadi Susan.
Bau biar dibuang. Rajin banget calon mantu emak, aduh. Takut bau, kayak Bobby ntar baunya. Biar bagaimana kan jodohnya.
Aduh, mak makin sayang. Ya Allah, nih si Susan calon mantu mak. Ih, rajin pembersih, Bob. Calon ibu rumah tangga.
Idaman dong pokoknya. Alhamdulillah, iya benar. Ya ampun, seneng banget. Bukan ku ingin berdusta, tapi ini terpaksa.
Andai dapat kuputar waktu, tak akan ada kesalahan itu. Ketahuilah bidadari, kulakukan ini agar kau tak
Bersedih hati. Ih, kenapa pada tidur di rumah gue sih? Malah tidurnya aneh banget.
Lagi. Anak sama emak sama aja. Emak, Bobby.
Bangun yuk, Jangan dibagi-bagi makan, jangan dibagi-bagi, jangan dibagi-bagi.
agility bangun susah bener
Tadi dibangunin susah bener ya. Udah Susan bilang aja banjir.
Bangun, bangun, bangun.
Untung kita nggak kelelep, Mak.
Makan nasi pakai ayam, ya Allah.
Ntar dulu, calon mantu.
Kinclong amat, seger banget.
Mau pelesiran nih.
Bedaknya 7 cm gitu, Mak.
Mengirim pesan ke rumah Bang Alan.
Pasti Susan mau ajak jalan.
Mengirim pesan, ketawa-ketawa.
Susan mau ngajak calon mertua.
Aduh. Ya, ya, ya, ya. Jauh amat lo.
Inian kenapa ya?
Orang hujannya udah berhenti.
Baik banget sih.
ah calon mantunya
Ya udah kalau gitu sekarang.
Bener kita di sini mah tidur lagi.
Tunggu dulu ya, Mak. Iya.
Nyampe tasnya ya.
Tapi jangan tidur lagi, Ma.
Enggak, kita mau pelan.
Masang jepitan sambil denger lagu Ebitri.
Cepetan ya calon istri.
Susan hobinya makan buah.
Beli jarum pentul di daerah Sentul.
Kalau begitu Susan ke dalam dulu ya.
Apa sekalian gue buang aja nih boneka?
Iya, biar sekalian.
Nganterin mereka pulang sambil buang boneka.
Enggak, Mak. Ini tadi sampah dari rumah.
Iya, tadi Susan bawa biar dibuang.
Rajin banget calon mantu emak, aduh.
Takut bau, kayak Bobby ntar baunya.
Biar bagaimana kan jodohnya.
Aduh, mak makin sayang.
Ya Allah, nih si Susan calon mantu emak.
Rajin pembersih, Bob.
Calon ibu rumah tangga idaman dah pokoknya.
Iya benar, ya ampun, seneng banget. Padang-padangan nih. Kagetin aja.
Iya, emak juga gak tahan. Gak apa-apa, mudah-mudahan aja cepet jodohnya. Amin. Iya kan? Ah, ya pulangnya.
Iya. Tapi tunggu dulu. Apaan lagi, Mak? Calon mantu, lu kudunya kan dia calon imam lu kudu.
Ya, tadi ketek Bobby gatel jadi garuk-garuk dikit.
Si Ayu suka menari.
Akhirnya bebas juga.
Ini boneka udah saatnya gue buang.
Lo ngapain sih ngajak gue ke sini segala?
Emangnya salah ya kalau misalnya gue ngajak
Lagian kan lo juga di rumah sakit.
Belum makan kan?
Khusus gue pesenin buat lo.
Aduh, aduh, aduh. Lo gimana sih? Aduh, aduh, sorry banget ya.
Iya, sorry, gue gak sengaja. Udah, gue mau toilet.
cukup gue tak inget
Gue heran deh sama kelakuan Devon akhir-akhir ini.
Semenjak gue ancam dia, dia jadi ngedeketin gue terus.
Handphone gue kan ada di tas.
Bener dugaan gue.
Terus lo hapus semua bukti rekaman sama Bella.
Itu kado buat lo.
Ya tadinya sih gue pengennya lo bukanya pas.

Kalau sekarang kan.
Jadinya nggak surprise.
Berarti gue yang curiga berlebihan.
Yasmin.
Hayatad dunya.
Ula Suhufi Ibrahim wa Musa. Sadaqallahul azim.
Mirip sih sama yang dulu. Cuma kan tetap aja beda.
Gue lebih pengen yang dulu.